Telepon balik. Siapa tahu penting.
Aku di depan rumah kamu.
Di depan rumah kamu.
Karyawan semua ya?
Kamu masih sibuk melamun ya?
Tadi saudara saya nelpon.
Perlu uang 1 juta.
Buat biaya operasi bapaknya.
Dia minta bantuan saya.
Saya nggak ada uang segitu.
Kalau tiap satu dompet isinya 200 ribu.
Kita hanya perlu nyopet.
Anak-anak udah pulang sekolah, Pi.
Papanya sih masih di kantor.
Tapi katanya sih ntar lagi pulang.
Terus langsung ke sini.
Mudah-mudahan aja nggak macet.
Mulai ngaco ngomongnya.
Katanya ada almarhum Aki sama Nini datang mau jemput.
Ibu gak bangun-bangun.
Masih mau makan gak?
Obatnya juga nggak mau diminum.
Mungkin ibu udah pasrah.
Kalau ibu udah gak ada umur lagi gimana ya?
Telepon kamu bunyi.
Kamu udah izin kan hari ini gak kerja?
Siapa tahu penting.
Aku di depan rumah kamu.
Di depan rumah kamu.
Kamu gak masuk?
Ada yang jaga di pintu pagar.
Bukan keluarga dilarang masuk.
Masih seperti tadi malam yang aku bilang ke kamu.
Makanya nggak bisa keluar.
Di depan rumah, di jalan, ada teman-teman saya sama orangnya papi.
Suruh ke teras aja ya.
Imas, kamu tolong buatin minum buat mereka.
Atas komando siapa?
Disuruh nunggu dulu di teras.
Tapi tertib, jangan berisik.
Sudah tahu, Pak.
Pak.
Kita akan ke sini memang mau nengok yang sakit.
Kenapa disuruh masuk semua?
Kirain mau disiapin makanan.
Ada berapa orang?
Yang baru ada lima orang.
Kasih minum apa ya?
Kopi atau teh?
Air putih aja lah, biar gampang.
pembeli buku shalat
pembeli buku shalat
pembeli buku shalat
Mana.
Bibi aja yang baca.
Semua bacaan sholat.
Lebih lama dari pernikahan kita.
Harus sholat lagi ya.
Mami tunggu papi.
You.
ami tunggu papi
mami tunggu papi
Aduh, aduh, aduh, Kang, aduh, aduh, aduh.
Jangan berlagak gak ngerti.
Saya colok. Aduh, Kang, ampun, ampun, ampun.
Yang lain datang kok kamu enggak?
Lagi kurang sehat.
Udah ke dokter?
Enggak, ini mah cuma masuk angin biasa aja.
Udah minum obat?
Obatnya harus dibeli dulu.
Beli obatnya sekarang.
Kan lagi telepon sama kamu.
Yaudah, cepet sembuh ya.
Muslihat ada?
Sudah ada dari tadi malam.
Kenapa duduk di sini? Tadi.
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci
tidak ada yang bisa dikunci